Pertandingan sepak bola Erick Thohir Cup yang mempertemukan tim Kaisar United kontra Tango FC.
Di Stadion Abdurrahman Saleh, Situbondo, Jawa Timur pada Senin sore 14 Agustus diwarnai kericuhan.
Keributan justru tidak melibatkan para pemain dari kedua tim yang berlaga.
Melainkan segelintir pemain dengan panitia pertandingan.
Keributan berawal ketika para pemain berjabat tangan usai peluit panjang penanda pertandingan selesai berbunyi.
Saat saling berjabat tangan, salah seorang pemain terlihat mendorong pemain dari tim lawan.
Tiba-tiba sejumlah pemain mengejar dan menyerang panitia lantaran tidak terima.
Melihat reaksi mereka ketika insiden dorong pemain terjadi.
Beruntung keributan ini tidak berlangsung lama.
Beberapa pemain lain dan polisi yang berjaga di stadion bisa melerai.
Pertikaian. Jadi saya lihat sepak bola, terus dari tribun saya lihat ada keramaian di bawah. Jadi saya turun lihat, tidak tahu sudah jadi ramainya sudah.
Menurut Ketua Panitia Penyelenggara, keributan bukan dipicu ketika pertandingan,
Melainkan antar individu di luar pertandingan.
Turnamen Erick Thohir Cup baru digelar selama 2 hari di Stadion Abdurrahman Saleh Situbondo.
Setelah dibuka secara
Resmi oleh Kapolres Situbondo pada Minggu 13 Agustus.
Turnamen diikuti oleh 32 tim dari Kabupaten Situbondo, Bondowoso, dan Banyuwangi.
Tim Liputan CNN Indonesia.